Bagaimana kesiapan calon wakil presiden nomor urut 01 Maruf Amin?
Dalam memenangkan suara rakyat untuk Pilpres mendatang.
Apakah pilihan busana menjadi salah satu strateginya?
Kita akan simak wawancara khusus rekan saya.
Abdurrahim bersama Kiai Haji Maruf Amin beberapa waktu yang lalu.
Pada masa kampanye pemilu presiden.
Kedua pasangan calon berlomba-lomba untuk memenangkan suara rakyat.
Tak hanya berkampanye di dalam kota,
Tetapi kedua pasangan calon juga melakukan kampanye.
Ataupun juga bersafari politik keluar kota.
Lalu seperti apa persiapannya? Saat ini saya sudah bersama dengan
Calon wakil presiden nomor urut 1, yaitu Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Abah sehat, Bah? Alhamdulillah.
Alhamdulillah ya. Abah ini kelihatannya selalu sehat ya, Abah ya.
Di umur Abah yang sudah 75, kemudian saya lihat juga jadwal Abah yang selama ini.
Dari pagi sampai malam padat, ketemu orang, menyambut tamu, keluar kota gitu.
Ini tipsnya apa, Bah, biar bisa kelihatan sehat? Ya.
Ya, saya menjalaninya dengan santai.
Ya, saya merasa tidak ada beban.
Ya mengalir saja.
Kata anak sekarang mengalir saja.
Tidak ada yang saya pikirkan secara serius.
Sehingga karena ini tidak menjadi beban dan menjadi senang.
Karena sebagai kebiasaan saya bertemu dengan masyarakat, bersilaturahim.
Dan selalu juga menghadiri berbagai undangan, pertemuan.
Baik di dalam kota, di luar.
Jadi hal seperti ini saya anggap biasa.
Intinya enjoy ya, Bah.
Nah, terus ini yang satu yang menjadi highlight juga masalah fashion atau
Pakaian yang biasa Abah gunakan.
Biasanya ada baju koko atau jas, terus ada sorban gitu, terus ada sarung.
Terus tapi diikat sama hizam, sama apa?
Nah, sebenarnya ada cerita apa, Bah, di balik itu, Bah?
Saya kan sudah terbiasa, terutama setelah saya menjadi Rois Am.
Ketua Umum MUI saya pakai sarung.
Nah, supaya pakai sarung itu lebih.
Nah, pantes kalau pakai kemeja kan tidak begitu, maka pakai jas.
Nah, supaya jas itu cocok dengan ketuaan saya, maka lebih banyak saya menggunakan jas putih.
Atau warna hitam, hitam putih.
Jalur-jalur. Tetapi yang banyak itu putih atau juga hitam.
Kemudian menggunakan sorban dan tentu saja menggunakan ikat pinggang supaya rapi.
Dan sampai hari ini saya masih berpakaian seperti itu.
Nah, ketika saya akan mendaftar ke KPU, saya bertanya kepada tim Pak Jokowi.
Presiden minta saya mengubah kostum saya.
Enggak, menurut Presiden ya Kiai Ma'ruf tetap seperti kiai, berpakaian biasa, tidak perlu berubah pakaian itu.
Jadi saya pikir karena tidak ada pihak yang keberatan, tidak ada aturan yang memaksa saya untuk berubah.
Ya saya pakai ini terus. Jadi seperti keseharian saya.
Nah, kemarin nih yang menarik nih Bah, waktu kampanye damai kemarin.
Yang pas 23 September. Kan Abah agak berbeda tuh.
Abah pakai celana panjang, terus sarungnya dikatasin, terus pakai kacamata hitam, Bah.
Nah, apakah ini strategi Abah untuk menggaet pemilih milenial?
Oh enggak. Pertama saya kan harus jalan.
Jalannya banyak. Karena itu saya harus pakai sepatu cat.
Nah, untuk menyesuaikan dengan sepatu kets.
Itu saya perlu pakai celana, tidak pakai kain.
Tapi karena saya biasa pakai kain, maka kainnya tetap pakai, cuman model Abang Jakarta.
Jadi tetap ciri saya pakai jas, pakai kain, hanya plus celana.
Karena saya harus berjalan cukup panjang, jadi supaya tidak ribet.
Nah, kacamata itu kan panas.
Jadi hanya kacamata panas.
Bukan untuk menggait.
Bukan menggait milenial, tidak.
Kepada milenial saya bilang, saya memang tua, tapi bukan untuk saya.
Saya bekerja membantu Jokowi kalau saya terpilih.
Justru apa yang saya lakukan itu untuk kalian milenial.
Bukan untuk saya. Saya kan sudah tua, jadi yang akan menikmati hasilnya bukan saya.
Gitu. Nah, ngomong-ngomong soal yang kemarin pemilihan oleh Pak Jokowi.
Abah gimana waktu itu menyampaikan kepada keluarga ketika pertama kali diumumkan bahwa Abah?
Ya, karena saya tidak menyangka bahwa saya akan dipilih, saya pergi dari rumah pagi.
Ada rapat di MUI, kemudian saya bertemu dengan berbagai ormas Islam dalam kaitan dengan kegiatan-kegiatan keagamaan.
Dan mengumpulkan sumbangan untuk.
Korban gempa di Lombok.
Saya tidak tahu bahwa saya akan dipilih.
Baru kira-kira jam 4 sore ada berita kemungkinan saya dipilih.
Tapi saya apa benar itu? Baru setelah jam 5, setelah parpol-parpol pendukung itu rapat.
Baru diberitahu bahwa.
Sudah ditetapkan saya.
Dan maghrib baru ada pengumuman bahwa saya yang dipilih.
Kemudian saya menemui beberapa tokoh, saya belum pulang.
Keluarga saya melihat dari juga televisi.
Kemudian saya menemui NU, diminta ke sana untuk bertemu.
Kemudian ada PKB, baru malam baru saya pulang.
Ya.
Bilang ya, kok Bapak nggak pernah bilang.
Ya memang saya nggak pernah diberitahu bahwa saya mau dipilih.
Pak Jokowi nggak pernah memberitahu saya.
Karena itu ya semuanya gembira dan semuanya bersyukur bahwa saya sebagai suami atau sebagai ayahnya.
Dipercaya untuk mendampingi beliau.
Walaupun baru calon, mudah-mudahan itu bisa terpilih.
Itu sudah kegembiraan.
Tapi sebelumnya nggak ada sinyal dari Pak Jokowi sama sekali. Tidak ada. Hari Kamis.
Hari Rebuknya bertemu saya.
Pengumuman itu kan hari Kamis.
Berbincang dengan saya, beliau tidak mengatakan bahwa saya akan memilih saja.
bahwa beliau akan memilih saya
Nggak isyarat pun tidak.
Jadi saya juga ya biasa biasa.
Karena saya sering bertemu beliau, tapi dalam kapasitas sebagai ketua MUI.
Nggak ada pembicaraan ke arah.
Bahwa beliau akan milih saya, enggak ada.
Waktu itu juga ada nama Bapak Mahfud MD yang keluar pada waktu itu ya, Pak.
Saya dengar begitu.
Dan itu ada di media begitu.
Saya tidak tahu siapa yang dipilih itu.
Saya tahunya ketika ada keputusan partai rapat.
Pak sembilan partai memutuskan saya.
Baru saya diberitahu.
Yang dipilih nama Pak Kiai. Belum.
Baru saya tunggu, benar nggak itu berita.
Setelah itu ternyata ada pengumuman.
Kemarin ketemu Pak Mahfud gimana, Pak?
Kita nggak ada masalah kok.
Nggak ada masalah. Ya.
Kita kan memang sepakat siapa aja yang dipilih oleh Pak Jokowi.
Itu kan kewenangan beliau.
Hak prerogatif beliau.
Siapa saja yang dipilih kita akan harus menerima.
Karena itu kan ada kewenangan beliau.
Jadi siapa saja.
Kita dari NU itu memberikan nama-nama kalau mau dipilih.
Benarkah ulama terpecah semenjak ada ijtima ulama yang mendukung Prabowo Sandi?
Bagaimana kekuatan ketua MUI yang kini melangkah ke kancah pilpres?
Sebagai calon wakil presiden? Simak lanjutan wawancara khusus dengan Maruf Amin.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.
Nah, nanti umat itu ikut ulama mana gitu.
Apa ulama yang mendukung sana, apa ulama yang mendukung sini.
Sebagai ulama terkemuka, Maruf Amin menjadi bagian dari pemimpin para ulama yang ada di Indonesia.
Lalu apa tanggapan Maruf Amin terkait dengan ijtima ulama kedua yang akhirnya mendukung Prabowo Sandi di Pilpres mendatang?
Apakah keputusan ini menjadikan ulama jadi terpecah?
Bagaimana hubungan Maruf Amin juga dengan para ulama lain yang berseberangan pandangan politik dengan dirinya?
Kita saksikan kembali wawancara khusus bersama calon wakil presiden Maruf Amin.
Nah, terus kemudian terkait dengan.
Banyak kunjungan Abah kemarin dari kampanye ataupun juga pra kampanye.
Sepertinya Abah lebih banyak ke pesantren-pesantren, ke bertemu dengan para pemuka agama Islam.
Apakah ini strategi kampanye yang ingin Abah jalankan?
Saya kan, karena saya orang pesantren, para ulama itu kan teman saya bergaul.
Saya biasa diundang, hadir.
Dan umumnya mereka dari.
Tokoh-tokoh.
Nah, setelah saya ditetapkan sebagai calon wakil presiden, kan saya harus sambangi mereka.
Harus memberitahu secara, walaupun mereka sudah tahu, tapi secara formal kan saya memberitahu.
Jadi safari saya itu safari silaturahim.
Kepada para ulama itu.
Ya sekaligus juga minta doa, minta dukungan tentu.
Nah, melalui safari ini saya merasa silaturahim mereka menjadi sangat gembira.
Ya bagaimanapun mereka senang kalau disapa, didatengin.
Dan yang kedua tentu mereka juga senang.
Memberikan dukungan gitu ya Pak.
Nah, terkait dengan ulama nih, Bah. Kemarin ini kan ada ijtima ulama yang pertama.
Terus ada ijtima ulama yang kedua.
Yang mana pada Ijtima Ulama yang pertama kedua itu mereka menyatakan dukungan kepada Prabowo Sandi.
Itu seperti apa, Pak?
Ya, itu nggak ada masalah ya, mereka ulama-ulama pendukung Prabowo Sandi.
Kemarin sebelum Ijtima Ulama kedua kan ada pertemuan, ada kesepakatan, ittifaq.
Itu juga ulama-ulama pesantren mendukung Pak Jokowi dengan saya.
Nah, jadi kalau bilang bahwa mereka itu didukung ulama, kita didukung ulama.
Dan banyak ulamanya, banyak sekali.
Dua-duanya didukung ulama ya, Bah? Iya.
Ya, saya tidak tahu ya lebih banyak mana.
Tapi yang saya kunjungi pesantren-pesantren ulama itu, selain yang 400 orang bertemu di Jakarta.
Yang banyak lagi kan yang saya kunjungi kan.
Itu ulama-ulama semua pimpinan pesantren.
Alhamdulillah mereka mendukung semua.
Apakah ini tidak artinya tidak ada perpecahan antara ulama?
Tidak ada. Memang beda pendapat.
Mereka menganggap ijtihadnya mendukung Prabowo.
Nah, ujian ulama sini mendukung Pak Jokowi dengan saya.
Silakan mereka sana.
Nggak usah diperdebatkan.
Nanti kan yang milih rakyat.
Ulama yang mana yang diikuti oleh rakyat.
Kan ulama itu kan punya umat.
Umatnya kan banyak.
Nanti umat itu ikut ulama mana gitu.
Apa ulama yang mendukung sana, apa ulama yang mendukung sini.
Ya nggak usah diributkan.
Dan jangan sana punya legitimasi, sini punya legitimasi juga.
Kan gitu kan?
Sama, ya sudah.
Tidak ada perpecahan gitu ya.
Nggak ada. Kalau saya sih menganggap silahkan aja.
Ya, mana ijtihadnya mendukung sana dengan alasannya seperti apa.
Ulama mendukung sini dengan alasannya seperti apa.
Itu kan beda ijtihad.
Ini Bah, hasil survei kemarin menunjukkan bahwasanya.
Jokowi Ma'ruf ini lebih unggul dari Prabowo Sandi.
Kemudian juga nggak hanya sebatas itu.
Tapi juga bermacam dukungan, beragam dukungan datang untuk Jokowi Ma'ruf.
Misalnya para kepala daerah.
Kemudian juga kemarin dari Mbak Yeni Wahid juga menyatakan dukungannya kepada Jokowi Ma'ruf.
Ini tanggapan Abah sendiri gimana, Pak?
Pertama itu kan berarti itu kan ada kepercayaan.
Dari banyak pihak.
Masih mereka menginginkan Pak Jokowi untuk terus.
Kebetulan saya mendampingi beliau, Pak Jokowi dengan saya.
Artinya itu dapat kepercayaan dari masyarakat duet ini.
Karena itu banyak dukungan.
Yeni Wahid juga ya ada pertama dia lebih menurut alasannya itu percaya kepada kita.
Dan yang kedua, ya dia kan dari komunitas NU.
Saya kan dari NU.
Wajar kalau dia itu kan mendukung kami gitu.
Artinya sekarang suara NU udah bulat gitu Pak?
NU kultural, NU struktural, NU yang kelompok pendukung Gus Dur.
Semua komunitas utuh.
Tidak ada yang tidak mendukung Jokowi Ma'ruf Amin.
Terakhir nih, Bah, ini chemistry antara Jokowi Ma'ruf, Abah dengan Pak Jokowi itu seperti apa, Pak?
Sebelum terjadi ini kan saya sering berdiskusi dengan beliau.
Banyak sekali pandangan-pandangan yang sama.
Misalnya ketika kita bicara bagaimana membangun keutuhan bangsa.
Itu sudah sangat cocok.
Bagaimana menghilangkan kesalahpahaman daripada.
masyarakat bangsa ini.
Supaya tidak terjadi disharmoni.
Kemudian juga bagaimana membangun agar supaya tidak terjadi kesenjangan ekonomi.
Kemudian saya mengusulkan untuk mengusung arus baru ekonomi Indonesia.
Beliau sangat setuju.
Kemudian beliau memberikan semacam kebijakan dalam mendukung itu.
Yaitu redistribusi aset dan kemitraan.
Sangat anu sebelumnya itu.
Jadi kalau nanti kebetulan saya dipilih.
Tentu kita sudah ada kesamaan chemistry.
Abah, terima kasih banyak atas waktunya untuk wawancara sama CNN Indonesia.
Terima kasih ya, Bah.
Sehat terus ya, Bah ya.
Sama-sama, iya. Sehat-sehat.
Semoga kampanye lancar.
Dan masyarakat Indonesia tentunya nantinya akan menjadi pemenang.
Ya, itu tadi wawancara saya dengan Kiai.
Di mana kita sama mendoakan mudah-mudahan beliau sehat walafiat selama masa kampanye.
Dan tentunya kita berharap kampanye ini dapat berjalan dengan aman dan juga damai.
Abdurrahim, Jember, Jawa Timur.